Inilah Edi Yosawirya, warga Kota Bandung yang pada Juni 2021 lalu menginjak usia 100 tahun.
Meski sudah mendapatkan vaksin dua dosis 10 hari setelah hari jadinya, ia dinyatakan positif COVID-19.
Gejala yang dirasakan kakek berusia 100 tahun ini adalah batuk serta nafsu makan yang berkurang.
Lebih dari 2 pekan mendapatkan perawatan, kini ia dinyatakan sembuh dari COVID-19.
19. Udah sembuh kan? Udah? Iya. Masih lemas? Lemas? Masih lemas, Pak. Masih lemas katanya.
Anaknya, Beni Yosawirya bercerita, pada saat ayahnya terpapar kondisinya stabil.
Saturasi oksigen berada di angka 90 hingga 92%.
Sehingga keluarga memutuskan untuk melakukan perawatan di rumah dengan diawasi menantunya yang juga seorang dokter.
Perawatan dilakukan di rumah kurang lebih 16 hari.
Dari 22 Juni hingga 8 Juli 2022.
Beni bersyukur ayahnya kembali pulih.
Menurutnya, vaksinasi yang dilakukan sang ayah menjadi salah satu faktor kesembuhan Edi saat itu.
Terproteksinya ini tuh karena vaksin sebetulnya. Mungkin.
Bisa beda cerita kalau seandainya Bapak tidak divaksin.
Jadi menurut saya semua keluarga yang mempunyai orang tua dihimbau untuk ikut vaksin. Tetapi tentu nggak semua orang sama dengan Bapak. Jadi Bapak juga diperiksa oleh dokter dan screeningnya cukup lumayan.
Pentingnya vaksinasi bagi lansia dibenarkan oleh dokter spesialis penyakit dalam konsultan geriatri RS Immanuel Bandung, Dr. Vera.
Menurutnya, dengan dilakukan vaksinasi, risiko untuk terpapar virus semakin kecil.
Kalaupun terpapar, kemungkinan gejala yang timbul lebih ringan.
Ia mengingatkan, meski sudah divaksin,
Para lansia juga harus tetap mengatur pola hidup.
Mulai dari menerapkan protokol kesehatan, mengatur pola makan dan berolahraga.
Sebab jika manusia dikategorikan lansia, maka organ dalam tubuhnya tidak lagi bekerja secara maksimal.
Seperti kita tahu kalau lansia itu kan biasanya fungsi organnya udah nggak bagus ya.
Nah, udah mulai mengalami penurunan.
Sehingga dengan adanya penurunan fungsi organ termasuk daya tahan tubuh.
Itu mudah sekali kena penyakit infeksi.
Nah, kalau penyakit infeksi itu keluar, mudah sekali kuman itu masuk ke dalam tubuh.
Hingga 13 Agustus 2021, Kementerian Kesehatan mencatat.
Angka kematian COVID-19 di tanah air mencapai 113.664 jiwa.
Persen dari total kematian itu berasal dari kalangan lansia.
Kiki Haryadi, Rusman Rusmana.